Buka, buka, buka.
Siapa itu? Buka.
Petugas kepolisian narkoba Polres Serang Kota membekuk AR, pelaku pengedar tembakau gorila di Jalan Raya Serang Cilegon.
Tepatnya di depan sebuah kantor pengiriman paket di wilayah Serang, Banten.
Petugas mengamankan pelaku beserta barang bukti paket tembakau gorila seberat 154,2 gram yang baru dipesannya via online.
Dari hasil pengembangan, petugas menggeledah tempat tinggal pelaku.
Di lokasi, petugas mengamankan barang bukti berupa dua bungkus klip narkotika jenis tembakau gorila.
Dengan berat 154,2 gram, satu buah pakaian, serta satu unit handphone.
Pelaku mendapatkan barang haram itu melalui jual beli di media.
Jejaring sosial.
Sayangnya, satu pelaku lain berinisial R kabur ketika akan ditangkap.
Akan dilakukan penangkapan.
Inisial R melarikan diri sehingga cuma satu orang yang diamankan.
Ingin diedarkan di wilayah mana, Pak?
Untuk diedarkan di wilayah Cilegon, Serang, dan sekitarnya.
Dijual berapa, Pak, per paketnya, Pak?
Untuk per paketnya untuk masing
Masing tergantung pesanan, kalau satu R-nya dijual dengan harga Rp100.000.
Udah berapa lama ngelakuin?
Baru tahun ini.
Untuk apa duitnya?
Rencana buat apa?
Nggak buat apa-apa, Pak.
Buat kesenangan sendiri berarti ya.
Para pelaku dijerat dengan undang-undang narkotika dengan hukuman penjara minimal 12 tahun.
Dan maksimal seumur hidup.
Adi Mazda, Serang, Banten.